Setelah pekan lalu hampir 1,5 juta siswa SMK mengikuti ujian nasional berbasis komputer atau UNBK,
Maka pekan ini giliran siswa SMA yang akan menjalani UNBK.
Pekan UNBK untuk jenjang SMA akan dimulai hari ini.
Tepatnya 9 April hingga 12 April 2018.
Sekitar hampir 1,5 juta siswa SMK di seluruh Indonesia akan mengikuti UNBK 2019.
Meski diprediksi bakal menemui hambatan secara umum UNBK.
Jenjang SMK pekan lalu relatif berjalan lancar.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Muhajir Effendi bahkan sempat memantau langsung pelaksanaan UNBK tingkat SMK.
Ke beberapa sekolah, terutama sekolah di Jakarta.
Hari ini seluruh SMA di Indonesia serentak melaksanakan ujian nasional.
Dan seperti apakah situasi pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer di Jakarta?
Untuk mengetahuinya telah bergabung bersama kami.
Yang ada di SMA Negeri 45 Jakarta Utara.
Roni, jam berapa ini ujiannya akan segera dimulai?
Dan persiapan apa saja yang sudah dilakukan oleh pihak Dinas Pendidikan dan lain sebagainya.
Terkait dengan UNBK ini?
Roni.
Kita lihat ini merupakan tahun keempat pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer.
Dan khusus untuk hari ini dimulai pada tanggal 9 April merupakan UNBK.
Pada tingkat SMA dan MA kemudian sederajat seperti itu.
Ada 1,9 juta siswa dari seluruh Indonesia yang melaksanakan ujian nasional berbasis komputer.
Telah melaksanakan ujian nasional berbasis komputer.
Saat ini saya bersama dengan Kepala Sekolah SMA Negeri 45 Jakarta Utara, Zulhamsyah.
Selamat pagi Pak Zulhamsyah.
Kalau kita lihat dari pelaksanaan 4 tahun, mungkin setiap tahunnya mengalami sering bisa dikatakan banyak kendala-kendala seperti itu, Pak.
Kalau untuk tahun ini persiapan yang dilakukan menuju ke hari ini pada pelaksanaan pertama.
Apa temuan kendala-kendala yang mungkin kemudian antisipasinya seperti apa?
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
SMA Negeri 40.
5 Jakarta pada pelaksanaan UNBK pada tahun ajaran 2017.
Sudah meminimalisir kendala-kendala yang didapatkan dari tahun-tahun sebelumnya.
Alhamdulillah sebelum pelaksanaan UNBK pada pagi hari ini,
Yang nanti dimulai pukul 7.30 sampai 10.30 untuk sesi pertama.
Sesi kedua pukul 10.30 sampai 12.30 dan sesi ketiga pukul 14 sampai pukul 16.
Dan sebelumnya dimulai kegiatan UNBK pada hari ini nanti.
Kami sudah melaksanakan kegiatan simulasi 1, simulasi 2, dan simulasi 3.
Yang kesemua tersebut berjalan dengan baik.
Dan sebelumnya juga kami sudah melakukan persiapan-persiapan.
Dan mengatasi kendala-kendala yang sudah kami temui pada kegiatan simulasi yang pertama hingga yang ketiga.
Contoh kendala yang ditemukan apa saja, Pak?
Misalkan kendala-kendala yang kami temukan adalah.
Mungkin kesiapan apa namanya komponen gangguan-gangguan komputer.
Dan kekurangan-kekurangan sarana prasarana terkait kegiatan simulasi 1 dan hingga
Itu kami sudah penuhi di kegiatan UNBK pada pagi hari ini.
Kita tahu kalau memang urusan sarana dan prasarana ini komputer.
Memang itu menjadi urusan klasik seperti itu ya Pak Zulhamsyah.
Banyak dari sekolah-sekolah, apalagi mungkin di daerah-daerah yang juga memiliki kendala yang sama.
Tapi kalau kita lihat, apakah kalau kita lihat dari Federasi Serikat Guru Indonesia menyebutkan.
Ada biaya tambahan di mana misalnya sekolah juga tentu harus membiayai teknisi.
Kemudian ada penjagaan 24 jam untuk sarana tersebut karena takut bisa dicuri seperti itu.
Tentu ada pengamanan bisa dikatakan seperti itu.
Apakah sekolah juga mengeluarkan biaya tambahan dari BOS seperti itu, Pak? Ya.
Untuk mengatasi terkait pengamanan itu ya kami tentu melibatkan stakeholder yang ada di sekolah.
Contoh misalkan tenaga-tenaga.
UMP dan tenaga-tenaga guru PNS yang semuanya itu mereka bagian dari kinerja dan tugas pokok mereka.
Dan mereka itu kita libatkan untuk menjaga keamanan sekolah dalam rangka mengamankan perangkat-perangkat UNBK untuk tahun ini.
Berarti secara umum biaya tambahan tersebut apakah menjadi beban bagi sekolah?
Atau mungkin memang sudah bisa dikatakan ada dari perhatian juga dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan?
Untuk hal ini sebetulnya memang.
Untuk kegiatan seperti ini di dalam rangka menjaga keamanan itu.
Yang pertama adalah kita melibat, sekali lagi perlu saya ulangkan kembali.
Bahwa kita melibatkan stakeholder yang ada di sekolah.
Dimulai dari tenaga guru PNS maupun tenaga guru UMP yang juga merupakan bagian dari kinerja mereka.
Terakhir Pak, ada berapa jumlah peserta dari UNBK di sekolah ini Pak?
Jumlah peserta UNBK untuk tahun ajaran 2017-2018 di SMA Negeri 45 Jakarta.
Yang terdiri 143 peserta untuk jurusan IPA dan 142 peserta untuk jurusan IPS.
Pak Zulhamsyah, terima kasih banyak atas informasinya.
Semoga lancar pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer di sekolah ini.
empat puluh lima jakarta untuk tahun ajaran dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
Pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer berjalan dengan baik.
Insya Allah, amin.
Amin. Terima kasih Pak Zulhamsyah.
Baik, itulah perbincangan saya dengan Zulhamsyah, Kepala SMA Negeri 45 Jakarta Utara. Seperti yang disebutkan, memang kendala-kendala klasik sering kita temui, Fani dan Iqbal, yang juga tidak hanya di sejumlah sekolah tapi apalagi di wilayah-wilayah yang memang bisa dikatakan banyak sekali komputer-komputer yang kadang meminjam dari sekolah yang lainnya. Kemudian ada yang bisa dikatakan jumlah sarana-sarana internet, listrik yang suka padam.
empat puluh lima jakarta untuk tahun ajaran dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
Namun kalau kita lihat memang diklaim oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Tahun ini bisa dikatakan 78% dari pelaksanaan atau peserta UNBK sudah meningkat begitu tajam.
Jadi total di UNBK SMA dan SMP sudah mencapai 6,2 juta orang yang mengikuti.
Dan ini berarti ada sedikit penurunan anggaran.
Yang di mana tahun 2017 anggaran untuk pelaksanaan UNBK ini 135 miliar menjadi 35 miliar.
Bisa dikatakan lebih hemat, bisa dikatakan seperti itu.
Namun memang kendala-kendala kita harapkan tahun depan bisa 100%.
Seluruh Indonesia melaksanakan ujian nasional berbasis komputer.
Sehingga tentunya anggaran tidak ada lagi pencetakan kertas dan lain sebagainya.
Yang tentunya akan lebih mempermudah pelaksanaan.
Dan juga apalagi yang terpenting adalah bagaimana supaya tidak ada kebocoran soal.
Yang kerap kita temui jika tidak melaksanakan UNBK berbasis komputer seperti ini.
Kembali ke Anda.
Ya, tentu saja Roni, mari kita sama-sama berharap agar UNBK hari ini berjalan dengan lancar.
Roni Satria, terima kasih atas laporan Anda langsung dari SMA Negeri 4.